Apa salah kami? Kalian memang belum melakukan kesalahan.
Tapi orang terdekat Anda sudah.
Maka dari itu, Anda pantas mati. Jangan, jangan. Dia jangan mati. Kalau mau bunuh saya, bunuh aja. Asal jangan dia. Kalau Anda bisa, tapi kalau
Nggak apa-apa, cepet kamu berkemas.
Imam, seharusnya kamu tuh harus tahu.
Kalau gadis itu udah punya.
Iya, sebentar lagi dia tuh mau nikah, Imam.
Benar begitu, Ma?
Jadi maksud Mama, dia itu bukan jodoh saya.
Iya, memang bukan. Ayo cepat kita pulang.
Dan kamu harus segera lupain gadis itu.
Saya tidak akan pernah melupakan dia.
Selama saya masih hidup, Ma.
Udah cepet dibangun.
Apa? Jadi kamu berhasil?
Dengan kekasihnya juga.
Bunuh mereka secepatnya.
Terus bagaimana dengan laki-laki ini?
Aku nggak peduli mau kamu apain dia.
Yang penting perempuannya, bunuh dia.
Siapa pun yang berani menghalangi hubunganku.
Dengan Imam, dia pantas mati.
Perempuan itu adalah ancaman terberat.
Baik, akan saya lakukan seperti yang kau minta.
Latifah sudah berhasil mendapatkan mereka.
Sekarang permasalahan kita.
Kakakku memang paling hebat.
Aku akan selamanya merasa bersalah.
Karena telah mengacaukan rencana kita.
Karena telah memberikan pekerjaan ini.
Kepada orang-orang bodoh itu.
Saya tidak bisa menjawab pertanyaan Anda.
Kenapa kami diikat seperti ini?
Apa salah kami?
Kalian memang belum melakukan kesalahan.
Tapi orang terdekat Anda sudah.
Maka dari itu, Anda pantas mati.
Dia jangan mati.
Kalau mau bunuh saya, bunuh aja.
Asal jangan dia.
Kalau Anda bisa.
Tapi kalau dia harus mati.
Tolong jangan bunuh dia.
Saya mau kamu apain juga, asal
Jangan dia mati.
Serum ini akan membuat kematian secara cepat.
Sekarang apa permintaan terakhirmu?
Tidak bisa, karena itu akan melepaskan ikatan tanganmu.
Kalau memang saya harus mati.
Saya ingin mati dalam keadaan bersih.
Dia mau sholat.
Awasin dia, jangan sampai kabur.
Dan siapkan semua peralatannya.
Bapak baik-baik saja kan?
Enggak, Des. Semua di luar dugaan.
Tolong cancel semua appointment dan meeting saya.
Ibu baik-baik aja?
Tolong taruh tasnya di situ, lalu keluar.
Saya nggak mau diganggu.
Ibu mau saya buatkan kopi atau teh?
Nggak usah tinggalkan saya sendiri.
Assalamualaikum. Oh.
Allah, lindungilah.
Anakku dari
Segala mara bahaya.
Hanya kepadamu.
Saya harus memberitahu.
Kalau anaknya sudah diketemukan.
Ada berita gembira.
Ada orang yang melihat Saskia dan Aditya.
Mereka selamat ya.
Mudah-mudahan Allah mengabulkan doa kita ya, Bu.
Jadi mereka sudah terlihat.
Itu artinya mereka berdua masih hidup.
Berarti Aditya bakal jadi pahlawan.
Ardi katanya.
Orang yang melihat Saskia dan Aditya.
Di dekat villa di hutan.
Ardi senang sekali, Bu.
Ternyata Aditya orang baik ya, Bu ya.
Doain ya, Di.
Adikmu cepat kembali.
Kok Aditya belum?
Menghubungi kita ya, Fatimah ya?
Padahal dia kan tahu.
Dia itu bawa anak gadis orang.
Aziz dan Fandi kok juga.

Belum memberi kabar ya, Bu?
Memangnya mereka di mana?
Ke mana anak berdua ini?
Mampir ke mana dia?
Cuman berdua saja.
Ibu gak usah khawatir.
Saskia dan Aditya tuh.
Bukan orang seperti itu.
Mau.
Bicara sama ibu kamu.
Kamu keluar dulu ya.
Anak kamu sudah selamat.
Nanti kita bisa membicarakan.
Iya, ibu nggak senang.
Dengan anak kota yang namanya Aditya itu.
Dia itu tidak pantas.
masuk ke keluarga saya ya bu
Kita.
masuk ke keluarga kita
Mudah saja si Aditya itu.
Tidak macem-macem sama.
bisa kuburkan diri
Buang mereka ke tengah hutan.
Bukankah hanya perempuan ini saja targetnya kita, Bos?
Pria ini sangat mencintainya.
Dan permintaan terakhirnya.
Dia ingin mati bersama kekasihnya.